Diserang monyet liar, bayi berusia 9 bulan di Cianjur harus dioperasi akibat luka robek di bagian pipi.
Berkali-kali diburu warga, monyet yang sejak lama berkeliaran di perkampungan dan kerap menyerang anak-anak ini sulit untuk ditangkap.
Putri Aisyah, bayi berusia 9 bulan ini harus menjalani perawatan di Rumah Sakit Umum Daerah Cianjur karena luka robek di bagian wajahnya.
Saking parahnya luka, Putri harus menjalani operasi.
Balita malang ini menjadi korban serangan monyet liar saat berbaring di ruang tengah rumahnya di Kampung Leles, Desa Sukamanah, Kecamatan Karangtengah, Cianjur.
Sang ibu yang sedang berada di kamar mandi tak menyangka monyet tiba-tiba masuk ke rumah mereka.
Di WC kedengaran jatuh. Pas dilihat lari dari WC, si monyetnya udah hadapan gini di deket pintu, di bawah diambil gitu.
Anak ibunya dari kasur udah dibawa. Diseret. Diseret.
Menurut warga Kampung Leles, serangan monyet ke permukiman warga ini sering terjadi sejak 3 bulan terakhir.
Sedikitnya 6 anak berusia balita pun menjadi korban serangan dan gigitan monyet liar tersebut.
Warga pun beberapa kali memburu monyet liar itu, namun monyet-monyet itu sulit ditangkap.
Dulu mah di belah sana dekat pasar desa.
Ya, pindah-pindah terus ke Munjul, Munjul daerah sini.
Cuman kelamaan itu monyet adanya di sini.
Anak ya. 6.
Itu rata-rata nyerang ke anak apa?
Iya, sama anak-anak kecil.
Warga berharap monyet liar tersebut dapat segera ditangkap.